Yang keras dong. Udah, Ma. Ini udah keras.
Ditekan. Ini udah ditekan, Mak. Lebih keras, Mak. Kurang keras. Hah? Ah, yang keras pakai apa kayak gitu?
Hai guys, gue lagi sama Tania nih. Kita lagi baca komik kesukaan kita loh, which is pasti.
Kalian tahu komiknya, ya kan, Tan? Sampai ketemu lagi ya, guys. Oh, kenapa, Tan? Sakit? Aduh, iya nih Indri, hidung gua.
Agak mampet dan gak enak banget. Bersin-bersin terus deh. OMG, itu sih gejala flu dan batuk. Jangan
Didiemin, langsung lo harus atasin. Biar lo tetap bisa nge-vlog bareng gue terus.
Lu jangan deket-deketin anak gue ya. Gue nggak suka.
Ngerti?
Lu kasih tahu anak lu, jangan pernah berhubungan lagi sama
Anak gue. Eh, Om. Ajarin dia. Ajarin. Jangan sampai gue yang ngajarin. Katanya lu
Panutan masyarakat. Buktiin dong. Kak, lo kenapa diem aja sih, Kak? Tiap hari kita tuh diginiin, Kak.
Orang kayak dia itu harus dilawan. Biar nggak semena-mena.
Ini tuh masjid, Kak. Dan dia itu udah tua. Harusnya dia tuh tahu. Kita ngalah aja.
Iya, nggak ada gunanya juga orang kayak gitu dilawan. Nggak selamanya diam itu emas, Kak.
Kalau kita diinjek-injek, kita itu harus ngelawan. Udah, Dan, ayo.
Azan. Mari, ayo Kang. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, aduh, aduh.
Di belakangnya, di belakang situ. Aduh.
Ke bawahan dikit, ke bawah dikit.
Banget. Tekan yang keras dong. Ini kurang.
Kurang keras ya, keras, aduh.
Main udah paling keras.
Apa gitu untuk tekan-tekan pinggangnya Mama.
Ada apa, Indri?
Oma, Mama kesakitan.
Mama mau ngelahirin.
Minta pinggangnya ditumpu benda keras.
Dipukul benda keras.
Iya, pokoknya Uma cepetan ke sini ya.
Ntar Oma ke sana.
Aduh, sakit.
Sakit banget.
pipa di warung yayoi
tungguin aja ya
Depan.
Warung Yaya.
Itu mah namanya nemuin.
Gue itu sengaja.

Ngapain sih baik-baikin?
Tapi kirain kita demen lagi sama cucu.
Lu tuh kagak kenal Ipah.
Gue sengaja bikin begitu.
Jadi kita mesti baik-baikin dia.
Biar dia panas deh.
Mana mau baik-baikin.
Orang lihat mukanya aja hati kita langsung panas.
Butuh ilmu tinggi kalau urusan sama.

Pasti dia tuh sekarang lagi pingsan.

Ya lupa deh sekarang urusan kampanye di Rizal.
Dipijit.
Yang keras dong.
Ini udah keras.
Ini udah ditekan, Ma.
Lebih keras.
Yang keras pakai apa kayak gitu.
Apa pakai apa?
Sakit banget nih.
Lu ambil sana yang keras yang bisa buat pijit.
Udah, sana, sana, sana.
Lagi diambil sama Indra kok.
Ini lagi ditekan nih.
Kurang-kurang tekannya.
Gimana? Ini udah keras, Ma.
Ini nggak keras, ini lembek.
Lu cari yang keras, yang bisa buat mukul.
Yang keras, yang keras.

Gak usah, pijat aja yang keras.
Ini udah keras, Mak.
Udah.
Ma, ini udah kok, Ma.
Adek, yang lain ya, Dek ya. Yang lain.
Bukan yang itu.
Kurang keras. Ditekan.
Ke tengah, ke tengah, ke tengah, tengah.
Yang keras dong.
Ini udah.
Lu yang bener dong.
Udah, bawa mama kamu masuk ke kamar. Sakit, Ma.
aduh keras banget
Aduh, aduh.
Ah, pelan-pelan dong.
Hati-hati, Pak.
atau dia mau
Pelan-pelan.
Hitamnya kayak putih.
Minyak kayu putih ambil.
Nyuruh melulu lu.
Kan lu deket pintu lebih gampang keluar. Ambil sana.
Ih, kok malah berantem sih?
Mamanya lagi sakit juga.
Lu bisanya nyuruh doang lu.
Kalian disuruh begitu aja kok susah.
Kalau kalian berdua minta apa-apa sama Oma.